Setan siapa itu? Gue siapa yang berani? Ya, dari 1000 laki-laki juga ngaprit. Pulang aja yuk.
Aduh, Bang Japra masih sare itu terus malas dia. Udah berangkat sendiri aja.
Gak usah sama dia. Michael. Mr. Papa.
Pokoknya Bapak harus cabut tugas Bapak sama Denny. Titik. Sudah, sudah. Bicara nggak usah pakai emosi.
Kenapa sih? Biasa-biasa aja. Ah, lo bule bandel lo, lagu lu udah kayak Spiderman. Hah? Rumah sakit, rumah sakit.
Dukun gua bawain lo. Ah, operasi, tangan lecet begitu operasi. Mau taruhin apaan lo? Kasih spare. Ah, begitu ngerimis mulu lo. Duduk. Ah.
Jangan mewek. Bentar ya, gua ambilin obat. Jangan perengas-perengus, tenang aja. Nah.
Tidak, tidak mungkin Bapak menarik tugas Denny. Justru kita kemari karena tujuan.
Bapak ingin mengelola sawah, ladang, kebun, dan empang Bapak. Dan Dedi yang bisa membantu Bapak.
Mengelola semua itu.
Bapak harus menghentikan persaingan antara Denny dan Michael, Pak. Kalau nggak bisa bahaya.
Pokoknya Bapak harus ngeberhentiin Denny. Biar Michael bisa belajar bersawah tanpa harus merasa
Begitu lu. Waduh, berisik amat lu, udah kayak belambir keliling lu.
setlya terasa michael
Lihat, ini udah nggak sehat nih.
Bapak harus berbuat sesuatu.
Bukan, luka Michael karena.
Sudah, sudah. Saya sudah tahu.
Saya akan ambil tindakan tegas.
Baik sama Denny maupun.
No, no, no, Papa.
No, no. Nah, itu dia tuh si Michael. Michael! Yuk. Tuh demenan lo, udah budak-budak aja.
Aku masih mencintai kamu, Mike.
Sudah jadi mantan pacarku, Mike.
Masih punya feeling dengan dia?
Yang penting sekarang kan aku sudah jadi milik kamu.
Dibikin celengok kayak begini.
Dia mesra-mesraan.
Kita dianggap kayak kambing keramat.
Iya tuh tahu.
Kita udah kayak hansip, nyebelin pisan.
Kita tinggalin.
Biar tahu rasa kalian.
Kamu masih sayang sama aku kan, Mike?
Dalam hati saya.
Sama Elis ke mana ya?
Jadi dedemenan.
Abang. Apaan tuh dedemenan?
Ya, pacar, pacar.
Kalau Elis jadi pacar abang.
Elis akan dijadikan sebagai.
Tambatan hati abang.
Dermaga jiwa abang.
Pelabuhan hati.
Abang. Apakah dia hebat tuh?
Tanjung Priok gitu.
Gak maksud abang, Lis. Pokoknya.
Kalau Elis jadi pacar abang.
Jangankan dari godaan manusia.
Yang bukan manusia abang lindungin.
Abang tadi ngomong cuma bercanda, nggak serius.
Enggak.
Iya, si abang teh kumaha? Katanya tadi nggak takut. Ah, Bang.
Ampun, setan, ampun, ampun.
Jangan apa-apain gue, setan.
jangan ampun setan apaan
saya michael dan semila
Ampun setan, ampun.

jadi laki laki tebang japrah
Kita buka.
Ini pada kenapa sih? Hah? Aduh, Bang Japra teh kumaha sih? Ninggalin Elis. Jadi laki-laki teh Bang Japra mah penakut. Bicara setan siapa itu? Gue siapa yang berani?
Sehari itu terus malas dia.
Ya udah berangkat sendiri aja.
Gak usah sama dia.
Mau langsung ke sawah?
Saya mau berangkat sendiri.
Bangunin si Japra.
Suruh dia susul si Michael.
Dia berangkat ke sawah sendirian.
Saya harus bisa seperti Pak Tani.
Your father also have done this.
Euleuh euleuh, kunaon eta? Si Master Bule.
Susah kalau badan kayak kamper dicarinya.
Ngapain dia ngudak-ngudak sawah di situ?
Hah? Mau cari harta karun?
Bapak.
Yang saya kasih kamu yang dulu.
Saya teh sekarang sudah bisa bahasa Inggris.
Lantaran kamusnya teh.
Dari Mr. Bule.
Eh, bule belel, lama-lama lu kurang
Ajar ya, gua ditinggalin.
Kelakuan lu udah kayak Metro Mini.
Main nyelonong aja.
Maaf, di sini 5.30 sudah siang.
Ini beda dengan Jakarta.
Lu nyinggung gue.
Bener-bener deh kelakuan lu.
Kalau gitu bapak teh.
Pulang dulu. See you again.
Aduh, say you again, say you again, legian kali.
Laguannya lu udah kayak apaan aja.
Berapa lama bibit ini?
Sampai bisa dipanen deh.
Ya 8 sampai 12 bulan.
Rajin kasih makan.
Ikan mah bakal cepet besar, Teh.
Kalau ditaruhnya di air yang gerakannya cepat.

Hekel.
Ini hari kita kagak ke sawah.
Tapi kita mau ke empangnya Pak Haji.
Tapi empang Pak Haji saudara.
Ya lumayan.
Tuh ada delman.
Ini kuda yang bagus. Saya suka kuda.
Boleh naik di sini?
Silahkan, Tuan, silahkan.
Waduh, tukang kusir bilang papa.
Demenan lu.
Lu bisa kagak?
Lu asalnya dari Texas.
Wah, gua tambah bingung jadinya.
Bang, anterin saya deh ke empangnya Pak Haji.